Ketiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Terus bergerilya, mereka turun ke warga untuk menyampaikan program andalannya.
Dalam sambutannya di acara deklarasi dukungan Jaringan Nusantara bagi Agus Silvi Rabu pagi,
Agus Harimurti Yudhoyono mengaku menerima banyak informasi.
Tentang dugaan kecurangan selama proses kampanye Pilkada DKI.
Menurut Agus Yudhoyono bersama relawan.
Pihaknya akan melakukan pemantauan di setiap tempat pemungutan suara.
Februari mendatang.
Sementara untuk menghindari kecurangan di daerah basis pendukungnya,
Agus mengaku akan terus melakukan gerilya.